Kita beralih ke Sumatera Utara, pelayaran kapal motor penumpang dari Pelabuhan Tigaras di Kabupaten Simalungun.
Ke Pelabuhan Simanindo di Kabupaten Samosir.
Dihentikan hingga 10 hari pasca tenggelamnya KM Sinar Bangun 5 di perairan Danau Toba.
Dan hal itu ditetapkan pemerintah Kabupaten Simalungun.
Untuk memperlancar proses pencarian korban.
Serta menghindari keramaian penumpang di pelabuhan.
Kapal motor penumpang parkir di Pelabuhan Tigaras, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Pemilik kapal dan nahkoda memarkirkan kapalnya karena aktivitas pelayaran kapal motor penumpang.
Dari Pelabuhan Tigaras di Kabupaten Simalungun ke Pelabuhan Simanindo di Kabupaten Samosir dihentikan.
Hingga 10 hari pasca tenggelamnya KM Sinar Bangun V di perairan Danau Toba.
Sejumlah kapal motor lainnya beraktivitas di kawasan Danau Toba.
Untuk membantu proses pencarian korban.
Serta mengangkut barang-barang milik penumpang kapal yang mengalami musibah.
Mereka menyisir bagian tengah hingga pinggir.
Pinggiran Danau Toba sesuai arahan pimpinan SAR gabungan.
Terutama mencari ke bagian timur, tenggara hingga selatan. Kenapa? Karena alat ini perlu membutuhkan, tidak bisa banyak suara-suara, terus dia juga butuh tenang semua di sini. Kalau nanti semua kapal ke sini, ini kan berputar semua manusia. Akhirnya kita juga melaksanakan nggak tahu kita yang mana keluarga korban, yang mana mau berwisata. Untuk itu kita sudah tetapkan kemarin 10 hari ditutup. Nanti dari situ.
Penutupan aktivitas pelayaran angkutan orang dan barang ini.
Diakini tidak akan mengganggu perekonomian masyarakat.
Karena masih ada jalur alternatif lainnya.
Jika proses pencarian sudah dihentikan.
Jalur pelayaran angkutan penumpang dari Pelabuhan Tigaras di Kabupaten Simalungun akan kembali dibuka.